itu jadi manusia serigala benaran atau bohongan

Panjang-panjang, ah, nggak pernah sekolah kali. Kalau udah masuk sekolah itu dipotongin, itu nggak boleh kukunya hitam-hitam gitu.
Aduh, jangan sampai ada apa-apa.
Aduh, jangan ngikutin.
Cari udara segar biar tenang.
Bau sampah.
Siapa sih?
Manusia serigala kan?
Yang tadi di kamar kan?
Yang namanya princess tetap tidur.
oh yang namanya prinses tetap tidur aja